PT Transportasi Jakarta kembali membuka 6 rute bus baru yang bertujuan untuk meningkatkan pelayanan bagi pengguna Transjakarta.
Terutama bagi mereka yang berada di kawasan Bekasi dan juga Depok, Jawa Barat.
Bus Transjakarta tujuan Bekasi dan Depok rencananya akan dioperasikan mulai hari ini.
Dan untuk mengetahui seperti apa pelayanan rute baru Transjakarta ini, kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika.
Dea, selamat pagi, selamat bergabung kembali.
Satu jam lalu Anda mengatakan belum ada bis Transjakarta yang lewat untuk rute baru ini, tapi bagaimana untuk saat ini?
Selamat pagi Alfian dan Elvira, dari pantauan kami dari pukul 6 hingga sekarang 8 lebih 35 menit waktu Indonesia Barat.
Masih ada dua, baru ada dua bus Transjakarta yang melayani para pengguna Transjakarta.
Dari rute di Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat menuju

Dan tadi kami melihat memang belum banyak warga yang menggunakan fasilitas ini.
Tentunya bisa jadi karena ini kebijakan yang cukup mepet dan sosialisasinya bisa jadi kurang.
Sehingga warga tidak mengetahui ada layanan busway baru dari Kota Depok menuju ke tengah-tengah Kota Jakarta.
Jika kita lihat dari jumlah unitnya sendiri, memang dari PT Transportasi Jakarta hanya menyediakan 70 unit bus untuk dua kota penyangga.
Yaitu Depok dan juga Bekasi, Jawa Barat.
Jika kita lihat dari susunan atau jumlah unit bus sendiri, 20 unit bus untuk Bekasi Timur, kemudian 20 untuk Bekasi Barat.
Dan sisanya 30 untuk Kota Depok, Jawa Barat tentu tidak terlalu banyak.
Dan bisa jadi hasilnya yang seperti diinginkan oleh Pemprov DKI Jakarta, yaitu untuk mengurangi jumlah kendaraan bermotor yang berasal dari kota-kota penyangga seperti Depok dan juga Bekasi, Jawa Barat.
Tidak terlalu signifikan hasilnya.
Jika kita lihat memang tadi tidak terlalu banyak warga yang menaiki bus Transjakarta.
Padahal memang target dari PT Transjakarta sendiri adalah untuk membuat atau membiasakan warga dari kota-kota penyangga untuk menggunakan transportasi umum.
Membuat mereka lebih nyaman dengan adanya perpanjangan rute dari Jakarta menuju ke Bekasi maupun ke Depok, Jawa Barat.
Dea, ada alasan tertentu kenapa akhirnya pemerintah Jakarta memilih rute
Depok, UI, kemudian ke Manggarai, karena jalur ini sama dengan jalur kereta yang biasa digunakan warga sehari-hari untuk beraktivitas juga?
Ya, Alfian, jika kita amati dari shelter-shelter maupun dari tempat penjemputan pengguna bus Transjakarta dari Depok, Bekasi menuju ke Jakarta, memang kita lihat PT Transportasi Jakarta memilih tempat-tempat yang ada lahan parkirnya.
Karena kita tahu seperti di Bekasi.
Juga di Mall Metropolitan merupakan tempat perbelanjaan, tentunya ada lahan parkir.
Dan itu yang membuat Pemprov DKI Jakarta kemudian memutuskan menentukan titik-titik penjemputan atau shelter-shelter busway dari Bekasi maupun Depok menuju ke Jakarta.
Alasan itulah yang membuat Pemprov DKI Jakarta kemudian menentukan Universitas Indonesia, terus kemudian seperti Mall Metropolitan yang menjadi shelter atau tempat penjemputan dari bus Transjakarta.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.